Ada apa nih, Pak RT?
Bapak-bapak sabar ya. Jangan emosi dan main hakim sendiri.
Sekarang kita tanyakan dulu baik-baik Pak Satpam.
Pak RT jangan percaya sama dia, Pak RT.
Saya yang tahu permasalahannya, Pak RT.
Udah deh, situ ngaku aja Bang Sapi, situ jual daging celeng kan?
Assalamualaikum Pak RT.
Bang Markum, ada apa ini, Bang? Datang malam-malam.
Ada berita buruk, Pak RT, di kampung kita, Pak RT.
Begini Pak RT, tadi saya lewat depan rumahnya Bang PI.
Ada tukang jagal babi hutan mengantar daging babi hutan ke rumahnya Bang PI, Pak RT.
Bang Markum jangan asal ngomong ya.
Nanti kalau Bang Sofia dengar, dia bisa tersinggung.
Astaga, Pak RT, saya melihatnya dengan mata kepala saya sendiri, Pak RT.
Berarti yang kita makan selama ini, Pak RT, bukan daging sapi.
Melainkan daging babi, Pak RT.
Astagfirullahaladzim, Pak RT.
Bang Markum jangan suuzon.
Assalamualaikum, Pak RT.
Waalaikumsalam, Bang Pi.
Wah, lagi pada ngumpul nih.
Si Pak Markom didada-dadain, bukannya mampir malah melengos.
Gini Pak RT, saya dengar kabar berita.
Di warga kita pada kena penyakit kulit ya?
Kayak kudis borok begitu ya, Teh ya.
Anak saya juga kena tuh, Teh.
Nah, Bapak-bapak, sudah dengarkan penjelasan dari Bang Safei?
Jadi, tidak ada hal yang perlu dicurigai lagi dari Bang Safei.
Masih pada curigaan aja nih.
Udah tenang aja.
Saya jadi malu nih Bang Pi.
Yaudah deh ah.
Kita pamit dulu, Pak RT.
Kalau kepengen daging.
Ke rumah aja.
Waalaikumsalam, Bang Pi.
Bang Sape itu orang yang baik.
Kalian telah salah menilai.
Udah. Iya.
waalaikumsalam bang fei
Si Markum pakai ngadu-ngadu ke RT lagi.
Bahaya kalau ketahuan.
Bisa berantakan dagangan gua semua.
Beli HP nih.
Lain kali gua kayaknya mesti lebih waspada.
Yang penting jangan sampai ada yang tahu.
Kalau lu bawa daging celeng kemari.
Tenang aja, pokoknya semuanya beres.
Yaudah, besok-besok gue order lagi ya.
Akhirnya gue bisa dagang celeng lagi.
Warga udah mulai percaya.
Kalau gua ini bukan dagang daging celeng.
Jadi gue sekarang bisa bebas.
Keluar.
Udahlah Pak RT, kelamaan kita dobrak aja.
Keluar, Pak P.
Bapak, sabar, Pak.
Jangan sampai merusak barang-barang Pak Safei.
Jadi udah kabur Pak RT karena dia punya salah.
Ayo, kita keluar.
Indah, kamu sekarang tinggal di rumah kakek sama nenek dulu ya.
Nah, kamu masuk ih, main di dalam.
Lu denger ya, untuk sementara ini lu tinggal di sini sama Indah.
Ya Allah, Bang. Lebih baik abang ngaku daripada warga itu tambah marah sama abang.
Eh, warga tuh kagak ada yang tahu satupun.
Mana mungkin mereka ngedengerin omongan si Markum.
Nggak ada buktinya.
Tapi Allah mengetahui semuanya.
Bawel banget lu ya.
Eh, lu kalau kagak dari usaha abang, lu mau makan apa?
Gue ini pengen cepet kaya, makanya gue usaha kayak gini.
Astagfirullahaladzim, tapi Bang.
Kagak pakai tapi-tapi, lu lama-lama jengkelin lu ya.
Udah mendingan lu masuk ke dalam.
Gue udah capek nih.
Eh, lu jaga tuh si Indah.
Eh, udah lu masuk sana.
Kalau dikasih tahu susah banget nih perempuan.
Ada apa nih, Pak RT?
Bapak-bapak sabar ya.
Jangan emosi dan main hakim sendiri.
Sekarang kita tanyakan dulu baik-baik Pak Safi.
Pak RT jangan percaya sama dia, Pak RT.
Saya yang tahu permasalahannya, Pak RT.
Udah deh, situ ngaku aja Bang Sapi.
Situ jual daging celeng kan?
Kok bapak-bapak semua pada nuduh gitu?
Bapak-bapak semua ini udah kemakan sama omongannya Pak Markum.
Memang yang tadi malam nganterin daging sapi itu.
Dulunya dia jagal celeng.
Tapi kan dia udah tobat, Pak RT.
Pak Sapi nggak berdusta kan?
Loh, enggak Pak Markum, benar-benar.
Tuh, bapak-bapak jangan asal nuduh.
Bapak-bapak nggak takut dosa?
Jangan nuduh-nuduh gitu dong.
Kan Pak RT tahu, bapak-bapak semua juga tahu.
Anak saya kan kena borok juga.
Pakai daging celeng, Pak RT.
Kalau gitu saya sudah salah kaprah ya Pak RT ya.
Ternyata Pak Satria ini orang baik, Pak RT.
Begini Pak RT.
Kebetulan tadi ada sisa dagangan.
Kalau masih kagak percaya juga.
Boleh deh, Pak RT, semua bapak-bapak cek nih dagingnya.
Wah, ini daging sapi asli.
Coba coba Pak RT, saya cium Pak RT.
Iya, Pak RT, ternyata daging segar, Pak RT.
Udah, kagak usah diendus-endus gini.
Kebetulan saya ada rezeki.
Nih saya bagiin deh seorang satu daging sapi.
Iya, bawa deh buat di rumah.
Ini buat saya semua.
Jangan dibagiin Pak RT, bapak-bapak yang lain ya. Assalamualaikum.
Mungkin di pasar ada pedagang lain yang jual daging celeng.
Wah, kalau gitu insya Allah.
Saya cari tahu deh, Pak.
Nanti kalau ada informasi saya sampaikan sama Pak RT.
Terima kasih, Pak Sari.
Kalau gitu saya mau langsung pamit Pak RT semua ya.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Warga udah mulai percaya kalau gua kagak pernah jual daging celeng.
Kasih darah sedikit.
Langsung kelihatan fresh.
Bapaknya buka.
Kamu masuk ke kamar ya.
Udah bener-bener lu gue titipin di rumah mak lu.
I nggak mau pulang sebelum abang itu insaf.
Emangnya abang gak takut azab apa?
Ini kan gua usaha buat nafkahin lu pade.
Iya, tapi gak gini caranya, Bang.
Abang nggak mesti jualan daging celeng.
Gua kagak takut diazab.
Mau gua jualan daging celeng kek?
Kalau perlu gua jual daging tikus.
Yang penting gue punya banyak duit.
Buat cepet kaya raya.
Gua kagak dihina sama banyak orang.
Jadi begitu ceritanya Pak Ustadz.
Lubang baru sudah siap, Pak Ustadz.
Segera kita makan.